Habis bukunya banyak, Im.
Erot, kultum itu kagak ada yang jelek.
Tolong pilih buku kultumnya, di.
Biar recehan nggak duit.
Assalamualaikum.
Saya kirain Pak Haji di rumah.
Yaudah, mau beli bukunya di mana nih?
Maksud ojak belinya di toko yang mana?
Gua kagak tahu.
Gue udah lama kagak pernah beli buku.
Dekat tukang bubur jak di kolong.
nih buang ya
Nggak ada, Bang.
Bel.
Ya, Bang. Makasih ya.
Tis, katanya istrinya Dedi udah balik.
Baik, tadi pagi baru aja teleponan.
Yang nelpon lu duluan apa dia duluan?
Alah, biasanya juga lu duluan.
Dia kangen katanya.
Kangen apa minta kiriman bulanan?
Kalau yang itu mah udah pasti atuh, Pur.
Gak usah diminta juga, udah pasti langsung saya kirim.
Kecuali apa, ayo?
Kecuali kalau saya telat ngirimnya.
Jadi gue nggak kepikiran tiap bulan harus ngirimin.
Jomblo malah seneng.
Mau ke mana toh?
Udah rapi gini.
Ibu mau beli bukaan puasa.
Ibu males masak.
Jualannya nanti malam aja, Bu.
Supaya Bapak bisa buka bareng Ibu sama Bagas.
Ibu mau beli apa toh?
Yo, belum tahu.
Es campur enak, Bu.
Ya wes, Bapak beli aja sendiri.
Assalamualaikum, Pak E.
Minta dikirimin uang buat beli baju koko baru.
Ternyata bukan saya aja, Pur.
Yang ditelepon buat ngirimin uang.
Orang jomblo juga ditelepon.

Ya elah, Rod, lu bingung mulu.
Habis bukunya banyak, Im.
Kultum itu kagak ada yang jelek.
Tolong pilih buku kultumnya di.
Mbak Yuni beli kolak juga.
Tapi saya ini tuh lagi kesel banget sama suami saya itu, Mbak.
Mosok ada temen saya ngajakin ikutan bazar Ramadan.
Tapi malah saya dilarang, Mbak, sama suami saya itu.
Saya bukan yang larang, Mas.
Namanya juga berkeluarga.
Kita harus pinter-pinter ngatur keuangannya.
Gitu kan, Mas?
Saya itu sering banget
Kesel sama suami saya itu.
Ikutan zumba ndak boleh.
Ikutan arisan blender ndak boleh.
Ini itu ndak boleh.
Apa-apa ndak boleh.
Aku tuh jadi bingung tuh, dia tuh maunya apa?
Mas ngerti kan kenapa kita ngelarang istri kita boros?
Maaf mas, saya nggak pernah ngelarang istri saya.
Dan istri saya juga nggak suka macem macem.
Aduh, mangkel, kesel gitu.
Bu, gosipnya ntar aja.
Pada ke mana lu?
Jak, saya jalan dulu ya.
Datang pada jalan.
Mak, Bang Ojak nggak diajak.
Lah, lu belum telepon laki lo?
Tanya mau ikut apa kagak.
Kalau mau ikut, kita naik bajai.
Emang udah lo telpon?
Abang gak ikut dah, abang ojek aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dari tadi belum selesai ngobrolnya.
Mau buka puasa di sini apa enggak?
Kamu tanya deh.
Piye toh?
Ah, rumahnya yang ini kan?
Ih, masa 100?
10.000 atuh, Neng.
Buat berdua ya.
Dua 20.000.
Tadi kata Om yang ini 10.000.
Maksud saya 10.000 itu teh buat satu orang, Neng.
Nah, gitu dong.
Berangkat.
Assalamualaikum.